Program Earth Hour yang digagas oleh WWF kembali dilaksanakan di sejumlah tempat di seluruh dunia.
Beberapa kota Indonesia juga turut berpartisipasi dalam pemadaman lampu yang berlangsung pada Sabtu malam.
Di Jakarta, sejumlah gedung di kawasan Bundaran Hotel Indonesia turut berpartisipasi memadamkan listrik pada program Earth Hour.
Yang berlangsung pada pukul 8.30 hingga 9.30 malam waktu Indonesia bagian Barat.
Kawasan Bundaran HI pun tampak lebih redup dari biasanya.
Di Surabaya, Jawa Timur, sejumlah tempat turut berpartisipasi dalam program Earth Hour ini.
Misalnya sebuah hotel di kawasan Jalan Dr. Sutomo, Surabaya.
Tepat pukul 21 semua penerangan hotel dipadamkan.
Manajemen menyiapkan beberapa acara untuk menghibur para tamu, di antaranya melukis di kegelapan.
Sayangnya tidak banyak tempat yang berpartisipasi dalam Earth Hour ini.
Dari puluhan hotel berbintang 3 ke atas di Surabaya, hanya kurang dari 8 hotel saja yang ikut mengurangi penerangan.
Sisanya tetap benderang seperti biasanya.
Di Bandung, Jawa Barat, suasana Gedung Sate nampak berbeda.
Meski terdengar alunan suara musik dan sesekali suara tepuk tangan,
Kondisi di sekitar halaman belakang kantor Gubernur Jawa Barat ini gelap.
Tepat pukul 20.30 malam bertepatan dengan peringatan Earth Hour.
Seluruh lampu di kawasan Gedung Sate memang serentak dimatikan.
Hanya satu lampu yang menerangi panggung yang dibiarkan tetap menyala.
Acara hiburan ini memang sengaja diadakan untuk menyambut.

bertepatan dengan peringatan earth hour

menyambut kampanye global earth hour dua ribu tujuh belas